Nilai tukar rupiah kembali terpuruk, rupiah tercatat diperdagangkan di atas Rp14.000 per dolar Amerika untuk pertama kalinya sejak Desember 2018.
Hal ini dipicu kekhawatiran jika pertumbuhan ekonomi yang di bawah ekspektasi dapat membatasi opsi bank sentral untuk mempertahankan mata uang Garuda.
Pada perdagangan hari Jumat pekan lalu, rupiah berakhir melemah tipis 6 poin atau 0,04% di posisi 13.945 rupiah.
Sementara itu, sepanjang perdagangan Senin kemarin, rupiah bergerak pada level Rp13.949 sampai Rp14.003 per dolar Amerika.
Seluruh mata uang di Asia terpantau melemah sore kemarin.
Dipimpin mata uang rupiah India sebesar 0,42%, diikuti rupiah dan peso.
Filipina yang terdepresiasi 0,35 rupiah.
Mengutip data Bloomberg dalam 3 bulan terakhir, mata uang Garuda telah melemah 3,2%.
Ini membuatnya menjadi pemain terburuk kedua di Asia setelah rupee India.
Kondisi ini diprediksi akan mempersulit langkah Bank Indonesia untuk meningkatkan suku bunga guna melindungi mata uang.
Bank Sentral telah meningkatkan pembelian obligasi negara dari pasar sekunder untuk membendung aksi jual dan melakukan intervensi di pasar valas untuk menstabilkan rupiah.
Pemerintah masih menanggapi.
Santai pelemahan lanjutan rupiah.
Kondisi sebaliknya juga terjadi di pasar modal.
Indeks harga saham gabungan justru menguat setelah sebelumnya dalam tren pelemahan cukup panjang.